Nah, selanjutnya ini ada hal yang juga tidak boleh Anda tiru ya.
Tapi sudah terlanjur tersebar di media sosial videonya nih. viral,
Sudah viral ya.
Yaitu video pengemudi ojek online yang ditendang dan dipukul oleh seorang polantas saat melewati jalur sterilnya presiden.
Ya, namun pada akhirnya antara pengemudi ojol ini dengan polisi akhirnya sudah saling meminta maaf.
Namun ternyata aparat kepolisian tetap memperlakukan sebuah hukuman.
Di mana sang polisi ini diberi sanksi berupa pemindahan tugas.
Dalam rekaman kamera warganet, dua anggota Polantas langsung mencegat pengendara ojek online.
Yang kedapatan menerobos jalur steril rombongan presiden di kawasan Tugu Kujang, Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Selain memaki, petugas ini juga terus memukul dan menendang meski korban sempat memohon minta maaf.
Buntut dari permasalahan ini, belasan pengemudi ojol mendatangi kantor Polresta setempat untuk memprotes rekannya yang menjadi korban pemukulan.
Tidak tahu bakal ada presiden. Saya mengarah dari jalur mau ke arah Batani, dapat lagi lewat CS kan.
Mau ke arah Sukasari, lewatnya bawah. Nah, pas bawah ada angkot, saya kehalangin. Tiba-tiba nerobos, emang nggak tahu, emang jalurnya udah steril. Udah steril.
Anggota polisi lalu lintas dan pengemudi ojek online yang terlibat kejadian penendangan telah dipertemukan di Polres Bogor.
Dalam pertemuan itu kedua belah pihak telah saling memaafkan. Namun anggota Polantas Aiptu R tetap akan diberi sanksi.
Sementara pengemudi ojek online dikenai sanksi tilang.
Terjadilah tindakan emosi seperti tadi yang dilihat di video itu. Tapi pada prinsipnya permasalahan ini sudah clear, ya kan, masing-masing pihak memahami.
Kehilapan masing-masing, baik dari ojek online maupun dari pihak kepolisian. Namun untuk anggota tetap akan kita berikan tindakan.
Usai menjalani pemeriksaan intensif di unit Propam, Aiptu R langsung dipindah tugaskan dari anggota Polantas menjadi staf arsip.